Beginilah potret perjuangan pelajar asal dusun Rantele Lamun,
Desa Pamoseang, Kecamatan Mambi, Kabupaten Mamasa.
Demi menuntut ilmu.
Mereka harus bertaruh nyawa menyeberangi sungai.
Dengan bergelantungan pada tali jembatan.
Agar sampai ke sekolah.
Hal ini terpaksa dilakukan lantaran jembatan gantung.
Yang menjadi akses utama menuju dan dari kampung mereka rusak parah.
Usai diterjang banjir pada akhir tahun 2020.
Hampir semua bagian jembatan gantung.
Sepanjang 45 meter dan lebar 1,5 meter sudah terlepas.
Bahkan hilang terbawa air.
Menyisakan kawat baja yang terhubung pada kedua sisi sungai.
Aparat pemerintah desa mengaku telah mengajukan.
Dana desa untuk biaya perbaikan jembatan.
Namun, upaya perbaikan terkendala dana desa yang belum cair.
Pemerintah desa sudah berusaha semaksimal mungkin.
Sudah masuk Musrenbang Desa, akan dianggarkan tahun ini.
Cuman adanya kendala belum ada pencairan.
Makanya belum terrealisasi.
Dusun Rantele Lamum berjarak sekitar 10 km.
Dari pusat kota Kecamatan Mambi.
Yang ditempuh dengan waktu kurang dari 1 jam.
Akses jalan yang masih buruk.
Warga berharap pemerintah segera memberikan perhatian.
Agar jembatan penghubung ke desa mereka.
Dapat segera diperbaiki sebelum merenggut korban.